Majunya Bupati Trenggalek Emil Elistianto Dardak dalam bursa Pilgub Jawa Timur cukup mengejutkan banyak pihak.
Namun Emil mengaku sudah mempertimbangkan secara matang dan berharap dapat memberikan nilai tambah bagi warga Jawa Timur.
Sementara PDIP mengaku kecewa berat dan menyerahkan penilaian kepada masyarakat.
Bupati Trenggalek Emil Elistianto Dardak akhirnya terpilih mendampingi Khofifah Indar Parawansa setelah hasil kajian yang dilakukan tim 17.
Yang terdiri dari para kiai dan ulama menilai Emil adalah sosok yang potensial untuk mendulang suara pendukung di Jawa Timur.
Emil sendiri tidak menduga jika ia akhirnya maju dalam Pilgub Jatim karena hal tersebut di luar prediksinya.
Namun dukungan yang datang secara tepat melalui sejumlah kiai dan ulama Jawa Timur membuat ia tak bisa menolak.
Apalagi visi Kofifah dianggap sama dengan pemikirannya dalam membangun Jawa Timur.
Apa yang telah terjadi selama 1-2 hari terakhir ini di luar dari dugaan saya.
Itulah sebabnya kenapa kami fokus saat itu untuk bukan untuk membuat statement di publik, tapi justru untuk berkomunikasi.
Terkait terpilihnya Emil sebagai pendamping Khofifah, Wakil Ketua DPD PDIP Jawa Timur menyatakan keputusan tersebut merupakan sikap politik pribadi.
PDIP menyerahkan penilaian citra Emil Dardak sebagai pemimpin kepada masyarakat.
Ya, terakhir karena waktu itu sudah rekom sudah hampir turun, baru ke DPP.
Tetapi Sekjen mengatakan itu hak pribadi.
Jadi hak pribadi kita dikatakan bahwa hak dipilih dan memilih.
Hak menjadi anggota dan keluar dari anggota.
Sementara pimpinan wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur, Kiai Haji Hasan Mutawakil Alallah.
Meminta warga Nahdliyin tidak terpecah belah terhadap majunya Emil dan Kofifah di Pilgub Jatim.
Biarlah ini berjalan dulu, toh masih ada waktu.
Yang penting semua warga NU, masyarakat Jawa Timur.
Walaupun berbeda aspirasi politik, jangan sampai memecah belah persaudaraan.
Tetap perkuat ukhuwah Nahdiyah, ukhuwah Watoniyah.
Karena Jawa Timur adalah barometer nasional.
PWNU berpesan, dengan majunya dua kader NU.
Agar persaudaraan sesama masyarakat Jawa Timur dan warga Nahdliyin tetap dijaga.
Dan demokrasi berjalan sehat.